Hari ini telah hadir.
Pada awalnya, Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto menyematkan pesan tentang berpolitik yang bersih.
Pada seluruh kader Gerindra yang hadir pada hari ulang tahun Gerindra yang ke-15.
Di kantor DPP Gerindra, Ragunan, Jakarta Selatan.
Ia menyebut bahwa seluruh kader Gerindra wajib untuk loyal dan patuh pada pemimpinnya.
Karena menurutnya pemimpin tak akan mengkhianati rakyatnya sendiri dalam menjalankan tugasnya.
Lebih dari dua kali Prabowo mengingatkan seluruh kader Gerindra yang hadir dalam acara tersebut.
Bahwa meski dirinya sering dibohongi dan dikhianati dalam berpolitik.
Ia tak akan melakukan hal yang sama pada lawan politiknya maupun kadernya sendiri.
Ada yang mengatakan Prabowo sering dibohongi, Prabowo sering dikhianati.
Tidak ada masalah. Yang penting adalah Prabowo tidak bohong dan tidak berkhianat.
Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani menampik.
Bahwa pernyataan Prabowo tersebut ditujukan spesifik pada orang tertentu.
Menurutnya Prabowo ingin menjelaskan secara umum bahwa loyalitas dalam politik.
Adalah faktor utama keberhasilan bagi seorang politisi.
Pak Prabowo ingin menegaskan bahwa loyalitas dalam berjuang itu menjadi penting.
Kebersamaan menjadi yang utama.
Kepercayaan kepada pimpinan juga menjadi faktor keberhasilan.
Pernyataan itu dimaksudkan secara general.
Umum kepada siapa saja.
Pak Prabowo sedang mengingatkan kepada semua kader Gerindra bahwa itu adalah langkah-langkah perjuangan.
Langkah-langkah strategi untuk bisa berhasil.
Pesan tentang loyalitas tersebut oleh Prabowo kepada seluruh kader dan juga sejumlah elit Gerindra yang hadir.
Seperti Sandiaga Uno, Sufmi Dasko Ahmad, dan Ahmad Muzani.
Ausriun Dholu, Robin Kitt, Jakarta.